Lamar kamu. Tapi aku nggak rela, Maya, kalau ngeliat kamu kayak gini terus. Aku nggak bisa. Enggak. Satria udah bener-bener lupain aku, Za. Dia sekarang mau nikah.
Sama Mbak Lila. Mungkin nggak ya kalau Mas Satria tahu aku diperkosa sama orang? Terus aku nggak
Anak haram jadah ini. Ya kan? Jadi dia mutusin aku dulu sebelumnya.
Sama Mbak Lila. Bisa kan ya, Za? Mai, cukup Mai, kamu kayak gini, kamu istighfar Mai, kamu nyebut. Za, aku ini udah

Alasan kan untuk kamu mengakhiri hidup kamu, Mai. Bukan. Za, aku ini mengandung anak.
sampai jumpa di video selanjutnya
Akan tanggung jawab. Aku akan nikahin kamu. Aku akan jagain kamu. Dan aku akan mencintai kamu, Mai. Enggak! Aku nggak butuh itu. Mai! Mai ya! Ini.
Kesempatan kita terakhir, Non. Dan untuk terakhir kalinya juga saya mengajak Nonila.
Ayolah, Non. Kita harus segera kabur dari sini, Non. Non. Gustaf! Kamu ngomong apa tadi? Berani banget kamu nyuruh Lila.
Kabur dari pernikahannya. Kamu pikir diri kamu siapa? Saya cuma orang.
Peduli dengan kebahagiaan Nonila, Mas. Karena saya yakin Nonila nggak akan
Bahagia menikah dengan Mas Satria. Karena dia nggak

Silahkan Nonila menikmati. Saya nggak akan pernah kembali lagi, Non. Saya akan pergi, Non.
Gustaf bawa oleh-oleh ya. Kembang api. Ntar main sama-sama ya. Makanya.
Gustaf pulangnya cepet ya. Maafin Om Gustaf, Lara. Om Gustaf nggak akan balik lagi ke sini. Lara. Lara harus jagain ibu ya. Lara nggak boleh nakal. Papa, Mama sama Oma, Pa. Mama sama Oma gawat, Pa. Mama.
Sama Oma. Mama sama Oma kenapa? Sita kenapa? Udah, pokoknya Papa ikut Sita aja. Eh, sini. Ayo. Loh. Ini Oma. Oma nggak apa-apa juga, kamu kok panik banget sih? Hah? Emang Oma nggak apa-apa kok. Loh. Ini maksudnya apa sih? Andre, Mama dan Sita sengaja
Sengaja memancing kamu dengan cara begini supaya kamu mau datang.
Siapin makanan di sini buat kamu dan Dewi supaya kalian bisa membicarakan masalah kalian.
Aku sama Dewi. Enggak, Ma, nggak usah. Andre, Mama mohon. Hubungan kamu sama Dewi.
Bicara baik-baik. Mama yakin kamu sangat mencintai Dewi.
Karena sungguh nggak adil kalau kamu uring-uringan terus. Nggak adil buat Dewi, nggak adil buat
Aku nggak bawa map. Kenapa, Andre? Mapnya isi apa? Tukang sapu itu mana? Tukang sapu itu mana? Nggak, aku harus ketemu sama dia. Tukang sapu itu mana? Andre? Ya Allah, Andre, kenapa, Andre? Aku harus cari dia. Nggak, tukang sapu itu mana? Tunggu dulu. Nggak. Andre, tunggu dulu. Kamu mau ke mana? Sebentar kamu. Andre, kamu kenapa? Udah, sekarang kamu minggir.
Kamu jangan pernah sentuh aku.
Sekarang kamu pergi. Aku nggak mau lihat kamu.
Nggak ngerti deh, kamu kok jadi berubah kayak gini.
Berapa kali aku bilang sama kamu, tolong jangan pernah deketin aku lagi.
Aku mau bercerai sama kamu.
Aku mau ngurus surat perceraian kita.
Mama udah mau sampai nih.
pergi ke burungbang lalu ke seluruh tablets
ada dia same
nggak ga ada
Aku.
udah ngepot ya
Misi Non.
Kiriman kado buat Non.
Ternyata sia-sia ya, Non.
Untuk mewujudkan impian saya.
Tapi percuma, Non.
Untuk dampingin Nonlila.
Untuk dampingin Lara.
Semoga Nonila dan Lara bahagia, Non.
Selamat tinggal, Nonila.
Selamat tinggal, Non.
Staff.
Kalau kayak gini caranya gue bisa batal nikah sama Satria.